Simpang susun ini menjadi pertemuan tiga koridor arteri primer.
Yakni lintas dari dan ke arah Amplas.
Kemudian dari dan ke arah Pelabuhan Belawan.
Serta arus lalu lintas dari dan ke arah Aceh.
Peresmian ditandai dengan pembukaan barier atau pembatas jalan.
Oleh sejumlah pejabat Hutama Karya dan Jasa Marga.
Dimulai dengan peletakan batu pertama oleh Presiden Joko Widodo pada 2015 silam.
Jalan Tol Medan Binjai dibagi dalam tiga seksi.
Dua seksi lainnya sudah lebih dahulu beroperasi pada 2017.
Namun pembangunan seksi 1 terhambat beberapa tahun karena masalah pembebasan lahan.
Uji laik fungsi yang dilakukan terhadap ruas tol ini berjalan dengan baik.
Pada pertengahan Desember tahun lalu.
Jalan tol ini juga dilengkapi fasilitas crash cushion.
Yang dipasang di 16 titik percabangan jalan.
Alat ini bisa meredam benturan saat terjadi kecelakaan di percabangan seperti ini.
Di ruas Trans Sumatera, alat ini baru terpasang di tempat ini.
Jalan tol Medan Binjai kan bersambungan dengan jalan tol Belmera ya.
Jadi sesuai dengan pengoperasian semua sudah ada terintegrasi.
Semua sudah ada peralatannya, sehingga pengguna jalan Medan Binjai.
Nanti dapat langsung menggunakan menyambung dengan jalan tol Belmera.
Ruas ini menjadi sangat penting bagi
Di transportasi utara, selatan, dan timur Kota Medan.
Seorang warga menyebut seksi 1 tol Medan Binjai ini memangkas
Waktu perjalanannya 1 jam lebih tanpa melintasi dalam kota.
Tapi sebelum ada ini kerasa macetnya nggak di Medan?
Oh ya, macet sekali, macet sekali.
Gitu kan, terutama di Kampung Lalang itu kan.
Kita sampai makan waktu berapa jam untuk di situ.
Kalau sekarang ini kan sangat mudah gitu kan.
Urusan juga gampang, kita setengah hari sudah selesai.
Untuk di Sergei gitu kan.
Kalau untuk sekarang ini ya.
Kalau untuk kemarin itu satu harian Mr. G. Hanya.
Sebanding nggak dengan biaya tol yang mahal itu?
Sebagai urusan pekerjaan ataupun bisnis ya sebanding.
Tapi kalau urusan lainnya saya nggak tahu juga ya.
Beberapa saat setelah diresmikan, kami mencoba melintasi ruas tol ini.
Dari Helvetia ke Tanjung Mulia sekitar 6,8 km.
Lampu jalan terpasang di sepanjang ruas tol ini.
Marka dan penunjuk arah juga terbaca dengan baik.
Perjalanan kami kurang dari 5 menit dengan kecepatan kendaraan 60 km per jam.
Jika dibanding dengan ruas.
Jalan dalam kota, waktu tempuh bisa mencapai 30 menit.
Ayat Sudrajat Hasibuan, Medan.